Saya tidak akan pernah puas nyiksa kamu.
Dengar itu, Ranti.
Sudah lama ya kakek.
Lia kangen deh.
Iya, ibu juga kangen.
ini dia ibu
Mwah.
Sementara ini, kita harus tinggal di gubuk yang jelek.
Dan kita harus menderita.
Tapi itu tidak akan lama.
Karena kita akan segera memiliki semua harta kekayaan Fauzan.
Malam doang kok, nggak seberapa. Lang, aku senang banget deh kamu udah pulang.
Waktu itu sebelum kamu pergi, aku udah bikin kamu kesel.
Ya, kalau bisa diulang, aku pengen banget diulang lagi.
Dengan cara baik.
Ya, walaupun kamu cuma anggap aku sebagai teman atau sahabat kamu.
Sekali lagi makasih ya.
Kamu memang teman yang baik.
Gak apa-apa, awalnya berteman, Lang.
Nantinya aku pasti bisa menaklukkan hati kamu lagi.
Ran.
Dari tadi kan aku manggilin kamu.
Satu sendok pun aja belum masuk ke mulut kamu.
Aku kepikiran Lia terus, Zan.
Semenjak kejadian kemarin aku nggak bisa berhenti mikirin Nino.
Kamu harusnya sekarang bersyukur dong.
Karena mata kamu udah dibuka.
Jadi kamu tahu siapa Lia sebenarnya.
Kamu lihat sendiri.
Lia itu kan gak sebaik yang kamu pikir selama ini kan.
Bener gak sih?
Kemarin-kemarin itu yang dia kasih lihat ya cuma baik, baik.
Yang baik-baik aja sama kamu.
Tapi mau sampai kapan, Ran?
Yang dia kasih lihat kan jeleknya semua sama kamu.
Tanpa dia sadarin, semua kejelekannya kelihatan.
Udah lah, Ran.
Aku seneng banget kamu udah sadar.
Apa iya tindakanku benar?
Apa memang Lia seburuk itu?
Kenapa waktu di gudang Lia kelihatan beda ya?
Tapi aku lihat sendiri keburukannya.
Apa aku salah?
Salah.
Siapa itu? Kenapa?
tidak ada yang bisa bishopin
jadi apapun itu kathleen sama lazaro
Yes.
Kamu.
kamu masih tetap cacat
dan kamu tetap menderita
Kang.
Aku ini Ingrid.
Dan Ingrid bisa melakukan apa saja yang dia mau.
Dan aku bisa menemukan apa saja yang aku cari.
Kamu tidak akan pernah lepas dari pengawasan.
Aku akan selalu senang.
Kalau aku melihat kalian menderita.
Aku tinggal dulu ya.

aku tinggal dulu ya
aku tinggal dulu ya

Ah!
Perempuan brengsek. Sakit kan?
Lo rasain tuh ya. Berani-berani nampar gue.
Kamu berani kurang ajar sama saya.
Sebelum lo babak belur sama gue, mendingan lo keluar dari sini. Sana!
Apa? Berani? Sini, maju.
Tampar gue lagi nih. Tampar, tampar.
Sialan. Berani-beraninya Ranti tampar aku.
Dan kenapa dia bisa berubah ya? Dia seperti orang lain.
Dan kelihatan lebih mengerikan.
Ini nggak bisa dibiarkan.
Dan Ranti tidak bisa kurang ajar lagi sama aku.
Nah, nih aku buatin nasi goreng.
Walaupun gak ada lauknya tapi tetap enak kok.
Ibu, nih, Lia udah siapin nasi goreng buat ibu nih.
Yang buat sendiri loh.
Suapin Bapak ya, Bu.
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
aku mau makan
ini dia di luar amar
yang initiative ni bentuk beku si blok presiden indonesia
Aku
Ada apa dengan kamu, Ranti? Kenapa
Jadi jahat begini? Kemarin kamu jahatin.
Ibu kok emang nggak suka, ya udah Lia buatin yang baru aja ya.
Paling juga sama aja rasanya.
Saya tuh capek tau nggak tinggal di rumah sini nih.
Rumah sempit, makan susah.
Bikin stres, tau?
Saya tuh capek tinggal di rumah gubuk. Ibu.